Saat ini kami bersama dengan tim operasi gabungan di antaranya dari Basarnas dan juga relawan berada di titik terdekat dengan Semeru.
Yakni berada di tambang pasir yang sekali lagi terdekat dengan Semeru yang berada di kawasan Kajar Kuning, Lumajang.
Dan hingga hari ke-8 ini proses pencarian masih dilakukan dengan beberapa skenario.
Air mengalir dari ujung Semeru, nah, itu dari sini, dari titik ini terbagi. Jadi tidak satu poin yang akan jalur lurus ke sektor 2 dan selanjutnya. Jadi untuk mengamankan tim-tim sektor-sektor kita yang ada di bawah juga.
Fokus kepada bangunan yang ada di sini, seperti pos portal penjagaan masuk ke tambangan.
Dan meskipun sudah memasuki hari ke-8, proses pencarian pun masih dilakukan karena di antaranya masih terdapat saksi mata yang menunjukkan dugaan positif bahwa di kawasan ini masih terdapat korban. Ya, pas di mobil cuma ada 3 orang. Rupanya posisi lari dari mes rupanya gitu. Lari semua. Yang lari kan Alvan yang ketemu di sana. Nggak, maksudnya di dalam mobil loh, Pak. Ya. Nah, di dalam mobil. Oh, mungkin keluar ya. Mungkin gitu. Rombongan yang dari Lumajang itu ada
Pratama, terus Gary, Pak Agustinus itu wes. Yang dari Lumajang. Terus yang di sini ada dua orang atas nama Alvan sama Satuhan. Oh, waktu itu pas hari Sabtu, entah tanggalnya lupa, saya juga ada di titik ini, titik hilangnya teman-teman saya atau saudara saya ini. Waktu itu jam 1 siang, saya suruh beli alat-alat yang kurang, kebutuhan di mes. Saya turunlah.
Udah nggak ada yang aktif atau nggak bisa nyambung, nggak bisa komunikasi itu. Dan proses evakuasi pun tetap harus memperhatikan dari kondisi terkini dari Semeru.
Sementara itu juga terlihat di sebelah selatan Semeru ini sudah tampak awan menghitam dan terjadi hujan. Karena itu Komandan Tim Operasi Gabungan menginstruksikan.
Untuk kegiatan evakuasi seperti ini.
Ini harus diakhiri di kawasan ini kurang lebih 40 menit ke depan. Wida Subianto, Aga Dipa dari kawasan Tambang Pasir Kajar Kuning, Lumajang.